Kita ke informasi soal hukum.
Wakil Ketua DPR RI sekaligus tersangka dugaan suap APBD Kabupaten Kebumen,
Taufik Kurniawan tidak banyak berkomentar.
Usai menjalani pemeriksaan di kantor KPK Jakarta pada Rabu malam.
KPK memeriksa Taufik selama kurang lebih 7 jam.
Taufik dihadirkan sebagai saksi untuk PT Trada.
Perusahaan yang pada Mei 2018 lalu dijerat dengan sangkaan tindak pidana pencucian uang.
Taufik mengatakan pemeriksaan yang ia jalani terkait persoalan anggaran.
Terkait materi sudah saya sampaikan ke Pak penyidik.
Ya, langsung ke Pak penyidik ya.
Ya seputar penganggaran.
Kalau Komisi 11 itu gimana sih Pak dalam pembahasan anggaran yang di Kebumen itu Pak?
Kan Bapak nggak mungkin seorang diri nih, Pak.
Tanya Pak penyidik aja ya.
Aliran dana ke PAN ada, Pak?
Tunggu tanggal mainnya.
Soal uang dari PT Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu.
Pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.